Meningkatnya kasus jumlah pencurian sepeda motor selama pandemi.
Disebut Polda Metro Jaya naik sebesar 6%.
Adapun Kabid Humas Metro Jaya, Kombes Yusri Yunus, beberapa waktu lalu mengatakan.
Pencurian kendaraan bermotor merupakan sesuatu yang kerap terjadi.
Sejumlah pelaku yang tertangkap bahkan tidak ragu untuk melukai.
Atau membunuh korban dengan senjata tajam maupun senjata api.
Guna mencegah pencurian sepeda motor yang diparkir,
Kepolisian mengimbau masyarakat untuk menggunakan kunci pengaman tambahan.
Untuk itu, kami mendatangi sebuah toko aksesoris sepeda motor.
Di pusat onderdil.
Di kawasan Jalan Oto Iskandar Dinata, Jakarta Timur.
Di toko ini kita bisa menemukan berbagai alat keamanan tambahan sepeda motor.
Yang dijual mulai harga 50 ribuan hingga 300 ribuan rupiah.
Alat pengaman ini bisa digunakan pada piringan rem cakram.
Sehingga motor tidak bisa dibawa kabur jika pencuri sudah berhasil menyalakan motor incarannya.
Ada juga alat pengaman berupa alarm dan immobilizer.
Yang dapat mematikan mesin kendaraan dari jarak.
Jarak jauh melalui sentuhan tombol.
Ya, saat ini saya bersama dengan penjual.
Aksesoris sepeda motor, Bang Anan, dan ini akan memperlihatkan kepada saya bagaimana.
Caranya supaya motor kesayangan kita lebih aman dari.
Pencurian. Ya, Bang Anan bisa.
Jadi buat motor-motor kesayangan aman.
Namun penggunaan kunci tambahan tidak menjamin kendaraan Anda tidak dapat dicuri.
Meski begitu, kunci tambahan setidaknya dapat memperlambat pencuri.
Bahkan membuatnya berpikir dua kali untuk melancarkan aksinya.
Karena memperbesar resiko ketahuan.
Arya Dita Utama, Andriawan Saputra, Jakarta.